Tahan air, kuat, ringan, dan praktis.
Itulah mengapa kantong plastik sering dimanfaatkan sebagai kemasan dan pelindung berbagai makanan dan barang.
Namun, tak semua orang suka menggunakan plastik.
Di Surabaya, seorang pelaku diet kresek telah lebih dari 6 tahun menerapkan hidup green living.
Membiasakan diri memang sudah lama sih ya.
Hampir sekitar 6 tahun yang lalu.
Memang itu sesuatu yang sangat sulit bagi saya.
Terutama selama ini saya kan sebelum-sebelumnya itu selalu tergantung dengan yang namanya plastik sekali pakai.
Selama ini kayak gitu saya selalu bawa tas yang lebih besar.
Gitu kan. Ternyata ya itu tadi isinya itu macam-macam.
Ada kotak makanan, ada tumbler, ada sedotan, ada gelas.
Bahkan pada teman-teman ternyata itu tasmu kayak itu ya.
Kayak tasnya Doraemon, apa-apa ada kayak.
Nah, itu nggak masalah lah bagi diri aku sendiri. Enam.
Tahun lalu, sejak Hani memulai kebiasaannya tanpa kantong plastik,
Banyak cibiran dan ejekan dari rekannya.
Namun baginya tidak masalah.
Sebab ia ingin mengubah kebiasaannya agar lebih peduli pada bumi ini.
Sejak menjadi pelaku diet kresek.
Hani juga kerap melakukan kampanye dengan berbagai kegiatan.
Seperti membersihkan sampah plastik di hutan mangrove.
Gitu.
Kegiatan lain.
Adalah mempraktikkan dalam kehidupan.
Itu tidak bisa spontanitas saya lakukan, tapi
kita bekerja semua kerja
Untuk sedikit demi sedikit.
Kalau ke mana-mana saya selalu bawa tumbler.
Jadi air minum selalu kalau kosong saya isi lagi.
Kayak gitu. Kalau misalkan ke mana-mana lagi beli minuman atau apa.
Terpaksa kalau ada warung pakai plastik, ya saya bawa gelas sendiri kayak gitu.
Kini setelah terbiasa tidak menggunakan kantong plastik,
Hani merasa bangga pada diri sendiri karena lebih peduli terhadap lingkungan.
Perempuan yang pekerjaannya tidak berdiam di satu tempat ini rela membawa banyak barang dalam tasnya.
Agar tidak menambah sampah plastik.
Ia juga memberikan tips bagi orang yang ingin memulai diet kresek.
Salah satunya adalah dengan berani menolak pada para penjual yang menggunakan plastik untuk barang belanjaan kita.
Selain itu, membawa botol minum dan sedotan sendiri juga disarankan.
Agar terbentuk budaya bertanggung jawab pada sampah kita sendiri.
Pemerhati lingkungan hidup Universitas Airlangga Surabaya,
Juga menyampaikan agar masyarakat terbiasa membawa kantong kain lipat sendiri.
Semua ini negara harus hadir, negara harus terlibat dalam sebuah kebijakan.
Tidak ada artinya kesadaran siapa pun kalau volume industri plastik itu tetap, berarti tidak berubah.
Untuk itu pesan saya adalah Bapak Presiden, Pak Menteri, Pak Gubernur, ya Pak Wali Kota kalau di Surabaya,
Dimulai apa? Yuk, secara nasional harus ada pembatasan, ya, pembatasan volume industri plastik yang dikurangi secara signifikan.
Berarti pengurangan sampah plastik dimulai dari hulunya, dari produksi.
Bukan kita cegah end of pipe di
Menambahkan, negara juga perlu berperan untuk membantu pengurangan sampah dengan mengurangi produksi plastik.
Dengan cara memberikan insentif pada pabrik-pabrik plastik agar tidak akan memproduksi plastik sebanyak-banyaknya.
Ardia Putri, Herudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.